Menyelami ruang, menguak dimensi waktu.
Itulah gambaran yang tersaji saat kaki saya melangkah.
Memasuki bangunan kolonial yang sudah berdiri sejak 17 April 19.
Seiring berjalannya waktu, gedung ini berubah fungsi menjadi kantor imigrasi dari 1950 hingga
1993. Sempat pula terbengkalai sebelum akhirnya diambil alih pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan dijadikan bangunan cagar budaya.
Balkon dengan ubin asli berumur satu abad ini menjadi bukti.
Tak sedikit pun ia terlihat renta.
Tetap kokoh memberi nuansa kemegahan.
Setiap jengkal ruangan seolah bertutur, memantik imajinasi romantisme masa silam.
Ruang Diponegoro ini misalnya, merupakan ruang utama yang menjadi satu-satunya tempat trah.
Dua kerajaan Surakarta, Jawa Tengah, yaitu Mangkunegara dan Pakubuwono.
Di ruangan ini terpampang lukisan kolosal berukuran 9 x 4 meter.
Lukisan The Fall of Java karya Anhar Setiadibrata ini
Mengisahkan tentang Pangeran Diponegoro dan penangkapannya akibat kelicikan penjajah.
Mengajak kita untuk menengok ke belakang untuk melihat nilai sejarah.
Sebagai bentuk apresiasi dan penghormatan terhadap Presiden pertama Republik Indonesia,
Ruang Soekarno ditata sedemikian rupa.
ruang sukarno dikatakan sebagai ruang utama
ruang sukarno dikatakan sebagai memorabilia
Di dalam ruangan dipajang sebuah lukisan Soekarno yang diapit oleh dua penari Bali.
Foto-foto Soekarno dari masa ke masa juga dipasang di dinding yang dicat hitam.
Di balik keindahan dan kemewahan yang disuguhkan,
Ada cerita di atas meja makan yang menjadi peninggalan Belanda.
Rijsttafel merupakan jamuan ala Hindia Belanda.
Yang sengaja diciptakan oleh penjajah untuk menjamu.
Tamu sekaligus memperkenalkan budaya negeri jajahan.
Mereka. Rijsttafel biasanya terdiri dari berbagai hidangan yang disajikan.
Disajikan dalam porsi kecil. Konsep penyajiannya mengusung ciri
Khas kuliner Padang, di mana nasi dan berbagai macam lauk disajikan.
Disajikan bersamaan di atas meja. Cara penyajiannya memang berbeda dengan budaya
Barat, di mana hidangan disajikan secara berurutan mulai
Dari makanan pembuka, menu utama, sampai hidangan pencuci mulut. Saya mau
Ngambil sendiri tadi rencananya, emang nggak
Saya seperti itu ya. Memang kita deserve seperti bangsawan tempo.
Dulu. Jadi kita dimanjakan dengan berbagai macam makanan.
Di sini segini banyak, tetapi kita punya server. Jadi kita di
Ada butlernya nih. Jadi masnya pingin yang mana nanti di-serve sama.
Butlernya. Berarti hari ini saya bisa dikatakan jadi bangsawan sehari ya? Benar.
Sentuhan kolonial dan pribumi itu terefleksi dari menu yang disajikan.
Lidah seolah tak henti mengudap pedas segar karedok, acar kuning, semur lidah yang lembut, sayur gambas udang, dan sate Betawi dengan olahan daging sapi cincang yang direkatkan pada bilah-bilah tebu.
Ada sensasi lain dan experience ya untuk makan sate lembut. Oh, oke. Kalau gitu aku stop dulu yang ini. Aku akan coba satenya dulu.
Jadi ada experience lain, tidak hanya makan, tetapi kita juga ada tusukannya, gigit si Tebunya. Gigit yang tebunya.
Sukannya dari tebu ini yang bikin saya bisa masih ada air-airnya.
Penulis buku Rijsttafel Budaya Kuliner Indonesia Masa Kolonial 1870-1942, Fadli Rahman menuturkan.
Rijsttafel menjadi ajang untuk kekuasaan kolonial Belanda saat mengundang tamu dari kalangan bangsawan.
Show off kekuasaan mereka ya.
Kekuasaan orang-orang Belanda di Indonesia ya.
Jadi tata cara penyajiannya juga menunjukkan ada bentuk penjajahan yang berlangsung di meja makan ya.
Misalnya penyajiannya tidak biasa ya.
Kalau dalam konsep kita kan self service ya, prasmanan kita ngambil sendiri ya.
Kalau dalam koloni, dalam rijsttafel tidak.
Itu dilayani oleh puluhan orang.
Rijsttafel berkembang ke seluruh lapisan masyarakat.
Nyatanya hidangan dan cara penyajian tersebut hanya dapat dijangkau oleh masyarakat kelas atas.
Tak heran, Rijsttafel biasanya dibalut kesan mewah pada setiap aspeknya.
Ruangan untuk perjamuan berdekorasi mewah, meja dan kursi.
Peralatan makan, hingga pelayan yang berjumlah 20 hingga 30 orang.
Saya tadi ngeliat dimasukinnya sedikit-sedikit.
Tapi memang benar katanya, lama-lama menjadi bukit.
Sedikit-sedikit kayaknya kenyang nggak ya? Ternyata mengenyangkan.
Dan yang pasti kekuatan di cita rasa dan kalau kita makan dengan mengetahui ceritanya itu.
Kayaknya lebih bisa menikmati ya, Mbak ya.
Kita sepatutnya berbangga.
Khasanah kuliner Indonesia.
Hingga dijadikan etalase bagi penjajah Belanda kala itu.
Untuk dipertontonkan kepada tamu mereka.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.